Kita serang Pajajaran.
Hal pertama yang dilihat oleh Siliwangi adalah.
Apa pun yang terjadi.
Harus bertarung dengan sepenuh hati.
Nyawa keluarga kau.
Siapkan prajurit kita sebaik mungkin.
Aku tidak ingin kekalahan.
Aku sudah membawa pasukan.
Mereka akan memudahkan kita.
Untuk menyerang Pajajaran.
Pindahkan putra Siliwangi.
Ke penjara bawah tanah.
Aku ingin dia aman di sana.
Kedatangan Telik Sandi Kandang Wesi.
Memang sudah aku perkirakan.
Dan ini semua.
Sudah sesuai dengan dugaanku.
Aku sudah mengatur rencana.
Untuk menghadapi pasukan Kandang Wesi.
Kita akan memasang jebakan di sini.
Dan mempersiapkan para prajurit Pajajaran.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Selain kita menyediakan beberapa tempat sebagai jebakan.
Sebaiknya kita juga mengawasi.
Untuk mengetahui kekuatan musuh.
Usul yang bagus, Syekh Guru.
Aku akan mengatur semuanya.
Bodoh! Kalian berdua kenapa bisa sampai ketahuan?
Pasti Siliwangi sekarang akan merubah strateginya.
Kalian berdua harus mati.
Aku harus membuat strategi lain untuk menyerang Pajajaran.
Kau tidak usah merubah strategi yang ada.
Tetap saja pada rencana awal, menyerang dari utara.
Siliwangi pasti sudah tahu titik mana yang akan kita serang.
Justru karena itu, kita akan menyerang pada titik yang sama.
Karena pasti Siliwangi sudah memindahkan konsentrasi pertahanannya.
Yang disebabkan sudah diketahui oleh telik sandi kita.
Jadi, titik awal yang kita incar semula pasti akan ditinggalkannya.
Siliwangi tidak akan menduga.
Kalau kita menyerang di titik yang sama yang sudah dipasang jebakan dan ditinggalkan.
Kakek guru memang sangat pintar.
Ayo semuanya, kita serang Pajajaran.
Hal pertama yang dilihat oleh Siliwangi adalah anak.
Karena anak itu.
Adalah kuncian untuk kita.
Prajurit.
Jaga.
Jangan.
Sampai lepas. Sendika.
kau sudah menyerang pancacaran
kau sudah menyerang pancacaran
jangan sampai lepas
Kenapa dia tidak bergabung bersama kita di sini?
aku di sini guru
Aku di sini, Guru.
Aku pikir kau tidak mau ikut berperang, Raden.
Kau pikir aku pengecut?
Aku sudah siap berperang demi negeri yang kucintai.
Bahkan aku rela mengorbankan nyawaku.
Dan Dinda Kentring Manik.
Kanda akan pergi ke medan perang.
Untuk itu, jagalah diri kalian masing-masing selama Kanda pergi.
Kakanda, Dinda mohon berhati-hatilah.
Kembalilah dengan selamat tanpa kurang satu apa pun.
Benarkan deh, berjuanglah demi Pajajaran.
Dan semoga saja Pajajaran mendapatkan kemenangan.
Doa dan restu kalian akan menjadi penyemangat Kanda.
Untuk berjuang membawa kemenangan.
Dinda Subanglarang, tolong jaga Dinda Kentring Manik.
Karena saat ini dia sedang sakit.
Baik, Kakanda. Dinda akan menjunjung tinggi amanat Kakanda.
Dan Dinda akan menjaga Rai Kentring Manik.
Terima kasih, Dinda Subanglarang.
Dan untuk kalian berdua, jangan pergi ke mana pun.
Selama kepergian Kanda.
Tetaplah berada di istana ini.
Karena Istana Pajajaran adalah tempat teraman untuk kalian berdua.
Baik, Kanda, kami tidak akan pergi ke mana-mana.
Kami akan tetap di istana untuk menunggu Kanda.
Dinda Subanglarang, jagalah kandunganmu.
Dan jaga kesehatan.
Jangan sampai terjadi apa pun dengan anak kita.
Dinda akan mengikuti nasihat Kakanda.
Dan anak yang ada di dalam kandungan.

Akan selalu menunggu Kakanda untuk kembali.
Kembalilah dengan selamat, Kakanda. Dinda mohon.
Kanda, suatu saat nanti aku pun pasti hamil.
Dan aku akan mengandung anak kanda.
Itulah harapan terbesarku, Kanda.
Jangan bersedih, Dinda.
Suatu saat nanti Dewata Agung akan memberikan kita keturunan kembali.
Jaga diri kalian berdua.
Semoga Dewata Agung melindungi kalian.
Rai, aku pergi dulu.
Agar aku selamat, Rai.
Tentu saja, Raka, aku akan mendoakanmu agar selamat.
Berjuanglah dengan Kanda Prabu.
Dan harumkanlah nama Pajajaran.
Dengan senang hati, adikku.
asli aku akan memegang keburu bebas